Hari ini tanggal 2 Mei merupakan Hari Pendidikan Nasional, namun sudah 57 tahun Hardiknas diperingati.
Masih ada saja anak sekolah ya yang sampai saat ini harus membanting tulang mencari penghasilan.
Ya, ini sudah menjadi tanggung jawab pemerintah untuk tidak sekedar membebaskan biaya pendidikan,
Namun bagaimana mengelola pendidikan di tanah air yang menjadi lembaga yang inspiratif dan memberi peluang meraih masa depan yang lebih baik.
Suara kecilnya lantang memanggil penumpang.
Mardiansah, bocah kelas 6 sekolah dasar ini, sehari-hari bergelut dengan riuhnya masalah transportasi ibu kota.
Upah sebagai asisten supir Metro Mini memang tidak besar, namun ia bersyukur hasilnya cukup untuk kebutuhan sekolah dan keluarga.
Ya, tak sekedar terlena dengan hasil jeripaya keringatnya,
Mardiansa tidak melalaikan tugas sebagai pelajar untuk tetap bersekolah.
Meski dihimpit keterbatasan.
Sebagai orang tua, Budi, ayah Mardiansah cukup bangga.
Dua di antara enam anaknya masih semangat untuk bersekolah.
Mardiansa tumbuh sebagai anak yang rajin dan tidak menjadi beban ayah dan ibunya.

Bahasa Indonesia dan ilmu pengetahuan alam adalah dua mata pelajaran yang diminatinya.
Meski cita-citanya harus diperjuangkan dengan lebih keras, Mardiansa tak pupus harapan.
Kalau sekolah bakal cita-cita saya kalau saya udah gede.
Kalau kerja namanya orang pengalaman ya kan, mudah-mudahan aja bisa sukses.
Kalau saya pribadi ya pengen jadi militer lah.
Saya kan yang paling kondisinya sehat dia doang.
Meski tubuh kecilnya sudah kelelahan, namun prestasi akademisnya dinilai cukup memuaskan.
Beruntung bagi Mardiansah, pihak sekolah mengerti keterbatasan setiap anak didiknya.
Yang sebagian besar berasal dari keluarga yang kekurangan.
Pendidikan di Indonesia seyogyanya memberi inspirasi, peluang, dan wahana yang menyenangkan sebagai tempat menimba ilmu.
Tak sekedar menjadi lembaga pencetak robot-robot kurikulum.